Dia jualan kue balok.
Original green tea atau karamel?
Yang udah lama nggak saya dengar kabarnya Iwan, Joni, Ujang, Jupri.
Iwan fokus ke tinju.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Masih belum pakai merek.
Saya mau pakai merek.
Tapi maunya resmi.
Nggak asal pakai merek.
Ya diurus atuh.
Amin sudah ikut sama Teh Kinasih sama Kang Bakti ke Jakarta.
Imas di sini aja sama Teh Kinanti.
Aku ada rencana mau pindah ke Jakarta.
Belum tahu sih.
Kamu mau keluar dari kantor kita?
Kamu gak bisa ikut.
Dia jualan kue balok.
Original green tea atau karamel?
Yang udah lama nggak saya dengar kabarnya Iwan, Joni, Ujang, Jupri.
Iwan fokus ke tinju.
Johnny masih jadi security.
Ujang ikut join sama Jupri.
Kualitas gak perlu diragukan.
Anak buah kamu gimana?
Udah ngerti tugasnya?
Kalau saya nanya-nanya, bukan berarti saya masih ngurusin kamu atau yang lain.
Saya udah pensiun.
Saya mau belanja dulu pesanan istri saya.
Bumbu buat bikin kicimpring.
Biar sekarang nggak ada masalah.
Semua berjalan normal.
Kamu harus tetap hati-hati sama Jamal.
Tugas si Kemot.
Bikin si Gobang ditendang.
Ada urusan keluarga.
ada urusan keluarga
Merusak nama baik si Dik Dik.
Pesan es teh lemon segelas lagi.
tengok foto call ku tadi

kamu tadi nelpon
Ih.
Kamu tinggal jawab aja, nggak pakai ih dulu.
Kinanti mau keluar kerja.
Dia mau pindah ke Jakarta.
Kok dia nggak ngasih tahu aku?
Mungkin dia nggak nganggap penting buat kasih tahu kamu.
Yaudah, terima kasih infonya.
Kamu mau pindah ke Jakarta?
Siapa yang ngasih tahu kamu?
Kenapa pindah ke Jakarta?
Ada kesempatan kerja di sana.
Karena di sana kamu bisa dapat uang lebih banyak.
Yang satu sama duanya?
Satu, posisinya lebih bagus.
Dan yang kedua, tantangannya lebih besar.
Aku mau ketemu kamu sebelum ke Jakarta.
Nanti aku kabarin kapan bisanya ya. Ya.
Aku pindah ke Jakarta ikut Teh Kirani.
Kenapa nggak tetap di sini aja?
Udah gak ada siapa-siapa lagi di sini.
Teh Kinanti juga mau pindah ke Jakarta.
Mau kerja di sana.
Terus kita gimana?
Kita ketemuan aja.
Kamu mau jemput aku?
Aku mau nanya dulu sama Teh Kirani.
Cepet kasih kabar.
Sepi terus nih, Jang.
Ini juga udah sabar.
Kalau sabar jangan ngeluh.
Saya enggak ngeluh.
Cuma ngasih tahu.
Gak usah ngasih tahu.
Saya udah tahu.
Bisnis sepatu?
Kerjaan part time aja, soalnya.
Udah coba cari ke tempat lain?
Ada teman yang mau bantu masukin saya kerja part time di toko jeans.
Kenapa masih mau ikut kerja di sini?
Cari yang pasti, yang mana duluan aja.
Mudah mudahan di toko jeans kamu keterima.
Kang, HP Neneng ngehang terus.
Iya, Nining tahu.
Biarin Akang masuk dulu, bikinin minum dulu.
Baru laporan soal HP kamu yang ngeheng melulu.
Nining udah terlanjur lapor.
Kapan Akang mau beliin Nining HP baru?
Gak usah beli HP baru.
HP Neneng udah jadul, malu.
Kenapa Akang yang belanja sendiri?
Kenapa nggak nyuruh orang lain aja?
Saya nggak punya pekerjaan.
Kecuali Ceu Edo.
Akang perlu apa?
Nanti biar Taslim yang nganter ke rumah Akang.
Kalau Akang mau ngirim kicimpring ke sini.
Biar Taslim ke rumah Akang.
Terus dia yang bawa kicimpring ke sini.
Sampai jumpa.